Bagi Anda yang ingin berwisata sambil menikmati udara yang sejuk,
Kawasan Pangalengan di Kabupaten Bandung bisa menjadi pilihan.
Ada banyak lokasi wisata alam yang bisa dikunjungi.
Yang menawarkan pemandangan indah nan memanjakan mata.
Salah satunya adalah lokasi wisata Wayang Windu Panenjoan.
Meskipun wisata yang ditawarkan adalah wisata di alam terbuka,
Pengelola tetap menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Sebelum memasuki lokasi, pengunjung akan diminta untuk mencuci tangan terlebih dahulu.
Setelah itu, petugas akan mengecek suhu pengunjung yang datang.
Di sepanjang lokasi wisata, para pengunjung pun wajib menggunakan masker.
Tempat wisata ini terletak di ketinggian 1.800 meter.
Di atas permukaan laut. Para pengunjung bisa menikmati panorama indah.
Berupa hamparan perkebunan teh yang luas dan menjadi lokasi favorit untuk bersuah foto.
Sesuai namanya ini Wayang Windu Paninjauan.
Di mana kata Panenjoan itu berasal dari bahasa Sunda yang artinya sejauh mata memandang.
Di sini memang sejauh mata memandang Anda akan melihat pemandangan yang hijau, asri.
Yang tentunya akan membuat hati Anda senang.
Selain menerapkan protokol 3M, pihak pengelola juga melakukan pembatasan bagi pengunjung yang masuk ke lokasi wisata.
Ada pembatasan 30% gitu dari semenjak itu.
Persen juga kalau di sini alhamdulillah.
Jadi enggak terlalu, kan di sini enggak terlalu lama gitu.
Jadi paling lama orang yang makan aja, yang pingin makan aja agak lama.
Kadang 1 jam.
Tapi kalau yang kayak anak-anak muda gitu kan cuma keliling-keliling, udah selfie-selfie.
Langsung aja pulang, paling lama setengah jam itu.
Jadi keluar masuknya itu.
Jadi nggak ada pernah yang berkerumun sebanyak sekian.
Lokasi lain yang bisa menjadi pilihan berwisata alam di Pangalengan adalah Taman Langit.
Meski baru dibuka pada akhir tahun 2020.
Tempat ini langsung menjadi lokasi favorit wisatawan.
Yang ingin menikmati.
Pemandangan pegunungan dan perkebunan teh.
Awalnya, Taman Langit diperuntukkan sebagai tempat untuk berkemah.
Namun seiring waktu, pengelola menambahkan berbagai spot foto untuk menarik wisatawan.
Nah, jika Anda datang ke Taman Langit pada sore hari,
Anda bisa melihat momen turunnya kabut yang menambah syahdu suasana.
Seolah sedang berada di negeri di atas awan.
Lokasi ini pun turut menerapkan protokol kesehatan.
Demi keamanan dan kenyamanan para pengunjung.
Protokol kesehatan diutamakan di sini.
Wajib pakai masker, hand sanitizer.
Ada disediakan sini.
Buat cuci tangan juga ada.
Kalau tamu kayak ke alam-alam gini, ada yang masuk, ada yang keluar.
Selain tertarik oleh pemandangan yang indah,
Para pengunjung mengaku memilih lokasi wisata alam.
Karena dirasa lebih aman di kala pandemi.
Sih di ini alam lebih ini gitu.
Ya nga.
Terlalu jadi terbuka.
Suasananya juga lebih enak.
Gitu. Jadi ngerasa lebih aman juga.
Iya, lebih aman juga.
Kita nyarinya lebih ke wisata alam gitu.
Daripada ke perkotaan nongkrong-nongkrong gitu.
Lebih aman ke alam gitu, Teh.
Ya emang lebih kesuka ke alam.
Iya, lebih aman. Aman aja.
Sih aman daripada ke kota.
lebih padat juga
Lebih padat juga gitu.
Rata-rata tempat wisata alam di Pangalengan buka selama 24 jam.
Namun tentunya para pengunjung diharapkan tetap mematuhi protokol kesehatan.
Untuk menghindari penyebaran COVID-19.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Kabupaten Bandung.